Sejak tahun 1990, TNI Angkatan Udara mengoperasikan jet tempur F-16 tipe A dan B.
Tahun berlalu, F-16 masih menjadi tulang punggung pertahanan udara nasional.
Hanya saja, kemajuan teknologi membuat kemampuan F-16 buatan tahun 1990-an itu menjadi ketinggalan zaman.
Untuk itu, TNI Angkatan Udara menggelar program modernisasi dan perpanjangan usia armada F-16 tipe A dan B.
Program ini dinamakan Falcon Star Enhanced Midlife Upgrade.
Upgrade ini meliputi perkuatan struktur, penggantian sistem komputer, penggantian radar, dan sebagainya.
Hingga penambahan kemampuan menembakkan senjata modern.
Pendek kata, F-16 lama dibongkar habis untuk kemudian dirakit kembali dengan peralatan modern.
Yang membanggakan, proses modernisasi ini dikerjakan sepenuhnya oleh teknisi TNI Angkatan Udara.
Skuadron Teknik 042, Lanud Iswahjudi, Madiun, Jawa Timur.
Pak Andi, ini. Ya.
Teman-teman teknis ini lagi mengerjakan untuk upgrade-nya itu ya, IMLU itu. Betul.
Nah, untuk mengerjakan satu pesawat ini kira-kira butuh waktu berapa lama, Pak?
Sebenarnya cara pengerjaannya kita laksanakan secara paralel, Bapak.
Jadi dalam satu tahun itu kita bisa mengerjakan beberapa pesawat.
Namun secara pengerjaannya itu kita laksanakan secara bertahap.
Jadi tidak kita laksanakan satu sampai selesai, tidak.
Tapi persentase berjalan, kita lanjut dengan berikutnya, berikutnya, dan seterusnya.
Tapi katakanlah satu pesawat ini bisa selesai dalam waktu
Bisa, dalam satu tahun, tidak sampai satu tahun sudah bisa kita selesaikan.
Nah, ini yang menarik ini saya lihat ini di sini ini nggak ada teknisi bule ya.
Ini kita semua yang ngerjain.
Ya, jadi prosesnya pada saat kita transfer teknologi itu memang berawal dari mereka didatangkan.
Pada saat betul dari Lockheed Martin.
Ya, dari Amerika.
Dia datang di saat penggunaan pesawat pertama dan kedua.
Jadi kita learning by doing, Bapak.
Jadi kita langsung mereka mengajarkan, kita langsung training.
Begitu pesawat ketiga mereka mulai mengawasi kita mengerjakan.
Lihat doang gitu ya.
Kita lihat doang, pervisi, baru yang sekarang full kita ngerjakan dari pesawat keempat dan selanjutnya.
Berarti nanti kalaupun kita misalnya ada tambahan F16 mau di-upgrade seperti ini udah nggak perlu lagi dong ya? Oh.
Karena kita sudah melaksanakan pembongkaran sampai yang bisa dilihat sekarang ini.
Nah, ini soal pesawatnya nih, F-16 ini, F-16 AB ini kan sebenarnya kan usianya kan dari tahun 90 kita beli.

Jadi sudah agak tua gitu, udah agak lama.
Dengan di upgrade kayak gini, dia bisa terbang untuk berapa tahun lagi?
Kalau udah seperti ini estimasi bisa sampai 10 tahun ke depan loh.
Jadi memang upgrade ini untuk menambah kemampuan seperti pada awalnya dia terbang dari awal.
Menambah kemampuan dan juga jam terbangnya tambah. Betul.
Dengan modernisasi, armada F-16 kini mampu membawa peluru kendali jarak jauh dan menembakkan bom berpemandu laser.
Pesawat tempur untuk memenangkan pertempuran udara modern.
Saat ini, ada 7 pesawat F-16 sudah dimodernisasi dari total 10 unit F-16 tipe A dan B yang
Untuk cukup dan tidak cukup relatif karena ada dua hal di dalam pertempuran udara, yaitu kuantitas dan kualitas.
Pesawat kita kualitasnya cukup bagus, tetapi kuantitas juga perlu.
Karena tanpa kuantitas kita tidak akan mencukupi jumlah pesawat untuk.
Karena pada akhirnya setiap sorti penerbangan dalam pertempuran juga produksi daripada serangannya.
Juga harus cukup banyak.
Jadi tidak hanya kualitas pesawat, tapi kuantitas pesawat juga dibutuhkan.
Dalam pertempuran modern, penguasaan udara adalah syarat mutlak.
Karena itu, sudah selayaknya TNI Angkatan Udara dilengkapi dengan pesawat dan persenjataan yang terbaru.
Iwan Hermawan, Fordanto Bimantoro, Madiun, Jawa Timur.